Gabungan Pengusaha Haji Umroh dan Wisata Halal Nusantara atau Gapura membahas sejumlah permasalahan penyelenggaraan ibadah haji pada tahun ini.
Tahun 2023 dianggap sebagai tahun yang sulit karena tiket pesawat yang mahal dan tarif penginapan di Makkah dan Madinah yang naik 30%. Dalam musyawarah kerja.

Tahun ini tantangan ibadah haji datang dari masalah visa yang sulit didapatkan, tiket pesawat yang mahal, serta armada pesawat yang kurang. Selain itu, ada kenaikan tarif penginapan di Mekah dan Madinah hingga 300%.
Intinya animo masyarakat begitu besar, meskipun dengan tanda kutip, dengan harga-harga yang begitu tinggi, animonya masih tetap berjalan gitu loh.
Dan di sini kami minta kepada pemerintah juga khususnya untuk bersama-sama membantu kami untuk bernegosiasi dengan Kerajaan Arab Saudi.
Terhadap masalah hotel, karena mereka melihat animo masyarakat Indonesia besar dan harga seenaknya mereka menaikkan harga.
Kami tidak mau itu. Seharusnya dengan kondisi begini, kita market terbesar Indonesia yang memberikan kontribusi terhadap umroh dan khususnya haji.
kementerian agama mengusulkan kenaikan ongkos naik haji menjadi rp enam puluh sembilan satu juta per orang pada tahun dua ribu dua puluh tiga
kemerja agama mengusulkan kenaikan ongkos naik haji menjadi rp enam puluh sembilan satu juta per orang pada tahun dua ribu dua puluh tiga

Ini naik dari sebelumnya.
Yaitu Rp39,8 juta.
Rupiah per orang pada tahun 2000.
Pemerintah berencana mengubah
Porsi biaya penyelenggaraan ibadah haji.
Dari BPIH yang mencapai
Persennya atau 69,1 juta rupiah.
Kepada jemaah haji.
Sementara 30%
Sisanya diambil dari dana nilai.
Manfaat sebesar 29,7 juta rupiah.
Usulan ini berdasarkan upaya.
Menjaga keberlangsungan dana nilai.
Manfaat bagi jemaah di masa depan.
Kemenag mengaku memahami.
Mengenai kenaikan biaya yang signifikan tersebut.
Kami sangat memahami.
Dan itu sangat wajar.
Sangat wajar karena.
Begitu ada informasi.
Yang banyak, apalagi kondisi.
Masyarakat kita banyak untuk pergi haji itu.
Nabung bertahun-tahun, maaf.
Bekerja, ada yang petani.
Ada yang maaf kuli.
Ada yang dan sebagainya.
Tentu mereka berat kalau nambah banyak.
Posisi keputusan harga pun.
Biaya haji belum diputuskan.
Itu baru konsep yang kita terima.
Dari kondisi keuangan.
Yang dilaporkan oleh BPKH.
Nah, nanti tentu ada rapat-rapat dengan DPR.
Dan kita tunggu hasilnya.
Tidak sebanyak yang diusulkan itu.
Ada titik temu.
Saat ini usulan Kemenag mengenai
Ongkos naik haji tengah dikaji.
Oleh Komisi 8 DPR RI.
Karmel Mursalim.
Devi Fitriani, Jakarta.